Dari mancanegara, sebagian penduduk di Khartoum, Sudan.
Frustasi lantaran tak bisa mengungsi ke luar negeri.
Sebagian penduduk Sudan mengaku tidak mampu membayar ongkos bus untuk melarikan diri.
Untuk mengungsi ke Mesir, negara tetangga terdekat saja.
Tarif bus naik hingga 6 kali lipat atau sekitar 5 juta hingga 7.400.000 rupiah.
Hal ini dikarenakan perebutan kekuasaan tentara Sudan dan kelompok paramiliter.
Pertempuran telah menewaskan ratusan orang sejak 15 April lalu.
Dan mengubah daerah pemukiman menjadi zona perang.